Oke pemirsa, sekarang sudah ada bersama kita salah satu dai muda yang tadi sama-sama kita lihat juga seperti apa ceritanya, Ustadz Evie Effendi.
Assalamualaikum Ustadz Evi.
Assalamualaikum, selamat pagi Ustadz.
Kalau saya bisa ngambil quote-nya Ustadz Evi ya, sebagai anak-anak muda yang suka nonton ceramahnya Ustadz di YouTube, itu ada quote.
Semua akan cie-cie pada waktunya.
Ini kayaknya juga terinspirasi dari kehidupan Ustadz Evi yang kalau kita bilang nih disimpulkan berbanding terbalik yang terjadi saat ini.
Bener gak sih kayak gitu?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jangan lupa bahagia bersama kehidupan hari ini dan sebelumnya bahwa life is never flat.
Hidup tidak pernah lurus, siapa pun punya masa lalu dan gak ada yang steril dari dosa.
Makanya jangan merasa bersih, tapi harus belajar bersih merasa.
Jangan merasa pintar, tapi harus belajar pintar merasa.
Jangan merasa benar, tapi harus belajar benar.

Saya punya masa lalu yang kalau diungkap, jangan tanya aku di masa lalu deh.
Karena aku sudah tidak di sana lagi, Dear Mantan, maafkan aku yang dulu.
Saya terinspirasi oleh sosok Umar bin Khattab.
Punya masa lalunya yang juara jahiliyahnya luar biasa, anak sendiri pun dibunuh hidup-hidup ya.
Terus Khalid bin Walid.
Kalau yang kekinian kemarin-kemarin tuh guru.
Jadi jangan cerca kegelapan deh.
Lebih baik jadi setitik cahaya walaupun temaram tapi menerangi.
Karena malam pun tidak pernah mencerca takdirnya menjadi gelap.
Seperti layaknya daun yang lepas dari pohon tidak pernah mencerca angin yang melepaskannya.
Ustadz itu beda gitu.
Kok saya jadi jatuh cinta, beda ya.
Itu titiknya tapi kapan Ustadz?
Saat apa namanya hidup berbalik ya sampai akhirnya Ustadz.
Merasa bahwa sepertinya ini berdakwah ini jadi panggilan hidupnya Ustadz nih gitu sekarang?
Saya pernah jadi pengejar materi yang ngabisin waktu 24 jam untuk harta, kedudukan.
Ikhtiar perbuatan, tapi jadi jaminan ketenangan.
Subhanallah sampai lalai dalam sholat, kurang peduli ke keluarga.
Karena skala prioritasnya adalah materi, materi, dan materi.
Multiplier effect dan impactnya tuh jadi resah, gelisah, gundah, gulana, mellow, risau, galau.
Tapi tidak terjawab.
Bukan nggak punya uang, bukan nggak punya kerjaan.
Oh, ada yang hilang nih.
Berarti krisis keseimbangan.
Seperti kenapa mobil harus di balancing, di spuring.
Ada yang tidak seimbang.
Masa-masa itu tuh kapan?
Lelah hati ya, proses juga panjang perjalanannya, pencariannya.
Sebenarnya dulu saya.

Community motor.
Dulu saya DKM, diskotik, karaoke, massage ya.
Kalau sekarang dekat ke masjid.
Dan puncaknya saya di penjara.
Dengan kasus yang ringan tapi menjawab semua perjalanan saya.
Makanya jangan sombong, semua akan terakumulasi.
Saya punya pesan ke anak-anak motor yang dulu saya pernah masuk di dalamnya.
Bro, please jangan besar kepala.
Tong gede hulu lah bising teu asup helm.
Tapi saya tidak tinggalkan mereka.
saya soal mereka
Aksesori saya masih pakai aksesoris mereka.
Saya di beberapa komunitas.
Tapi sekarang frekuensinya yang dirubah.
Merangkul tidak memukul.
Mengilhami, tidak menghakimi.
Titik puncaknya di penjara.
Saya temukan diri saya.
Tahun yang lalu?
Tahun yang lalu lah kurang lebih.
Jadi ada satu pertanyaan yang kemudian terjawab.
Mau ke mana sih, Pi?
Lelah hati ya.
Jadi tidakkah telah kau dapatkan semua?
Pelajaran berharga di sepanjang titian hidupmu.
Jadi segala pernah.
Tapi tidak menjadi jawaban untuk keresahan jiwa.
Di penjara saya dapat.
Paling enak di penjara itu sekolah termahal di dunia.
Karena gampang masuk susah keluar.
Beda dengan ITB ya.
Susah masuk, gampang keluar.
Tapi betul-betul kita disudutkan kepada satu ruang.
Yang nggak ada oksigen lagi.
Kecuali untuk menyatakan.
Tiada ilah kecuali Allah.
Dan paling nikmat di penjara itu.
Walaupun tidak ingin kembali ya.
Itu berzikir dan berwirid.
Sehingga kita mengenal diri kita.
Saat itu sendiri menemukan dirinya.
Atau ada teman di sana yang.
Ibu. Ibu yang Gimana,
Jadi selalu pengen tahu.
Selalu ingin di atas.
Ibu orang tua mana yang tidak sayang ya?
Jadi ibu tuh nggak banyak berkata-kata.
Karena saya merasa pinter waktu itu.
Selalu didebat.
Kepi terasanya mah.
Pas kamu kena batunya.
Ternyata doa ibu didengar.
Saya kena kasus dan masuk penjara.
Tapi ibu adalah pengacara yang hebat.
Malaikat tak bersayap yang.
Tidak pernah letih mendoakan anaknya.
Sehingga saya jadi seperti ini.
Udah, ini pelajaran hidup.
Dan mama keluarkan kamu.
Jadi yang mendoakan saya masuk.
Mama yang membebaskan saya juga masuk.
3 bulan, 2 bulan di Polres.
Satu bulan di rutan.
Dan mama yang menyelesaikan semuanya.
Jadi mama betul-betul.
Mom, you are my everything.
Jadi ridho Allah itu ada di ridho orang tua.
Dari sana saya mendapat jawaban.
Tiga anak yatim ya.
Makanya kita nggak boleh yatim terhadap ilmu.
Karena pendusta agama yang tidak peduli yatim.
Maka saya merasa yatim.
Bahwa saya harus mendapatkan ridho Allah.
Dengan mencintai ibu selama ibu ada.
Dan saya doakan mama saya panjang umur ya.
Karena hembusan doanya menjadikan kita.
Jadi hebat dan seperti hebat.
Lalu dianggap hebat.
Tapi kita suka melupakan siapa yang menghebatkan.
Akhirnya mama berharapnya cuma segini.
Mamah doakeun Evi jadi ustad.
Nah mah teu ngadoakeun Epi jadi presiden.
Kenapa nggak doain Evi jadi presiden?
Sudah jadi ustadz aja biar all endor katanya.
Jadi ke mana-mana dijamin sama Allah rezekinya.
Dan terasa, Mas.
Nah, itu dia.
Jadwalnya juga wah sulit kayaknya untuk dicari ya.
Nah, tapi kalau ngomongin soal hijrah.
Kita sebutnya seperti itu ya.
Itu semudah menyebutkannya gak sih?
Maksudnya kan ada banyak pasti lika-likunya.
Ada yang menolak gak?
Jangan hijrah kalau nggak kuat, berat, biar aku aja.
Ngajinya harus dijalanin.
Hijrah tuh menuntun dan menuntut konsekuensi yang berat.
Saya tarik sejarahnya.
Nabi Yusuf diceburin ke sumur.
Sama saudara-saudaranya sendiri.
kan ada yang berkata
Keluar dari zona keumuman.
Ayub diuji dengan penyakit kulit tidak sebentar 30 tahun.
Yunus dimakan ikan paus.
Ibrahim dimasukkan api.
Musa ditekan Fir'aun.
Semua akan cie-cie pada waktunya.
Hijrah itu berat menentukan niatnya.
Karena Allah, karena oleh, oleh karena, atau karena oleh-oleh.
Jangan hijrahnya karena perempuan.
Oke, dapat perempuan, tapi Allahnya nggak dapat.
Setelah perempuannya dapat.
Dia nggak istiqomah, nggak stay on the track di.
Jadi hijrahnya harus karena Allah.
Bukti hijrah berat.
Tidak banyak yang kuat.
Karena salah niat.
Kalau niatnya kuat.
Kalau karena bisnis?
Dunia dia akan dapat.
Yusibuha aw imra'atin karena perempuan.
Dia akan menikahinya.
Tapi kalau karena Allah.
Dia akan dapat segalanya.
Maka lagi nyangkul ketemu belut, ambil aja.
Saya nggak nyangka ada di CNN.
Karena saya niat hijrahnya karena Allah.
Ternyata hijrah berat.
Tapi ada yang lebih berat dari hijrah, Mbak.
Kenapa istiqomah berat?
Ini kayak dapat siraman rohani lumayan.
Kultumnya, tapi kita pas lagi.
Ini ya lagi jam 8 pagi biasanya kan.
Jangan mendengar beduk langsung buka.
Sekarang setelah hijrah.
Kemudian sekarang kan.
Ya dikenal sebagai ustadz.
Bahkan diminta untuk berceramah.
Memberikan nasihat begitu.
Ini kan proses.
Dari hijrah sampai punya ilmu.
Sampai akhirnya kemudian orang menyadari bahwa.
Ini bisa nih menjadi ustadz kita gitu.
Itu gimana ceritanya?
Saya tidak pernah berbasic pesantren.
Nggak pernah beres.
Kuliah nggak pernah jelas.
Sekolah hampir nggak tamat.
Karena keadaan ya.
Tapi kemudian ada frekuensi yang saya dapat.
Seperti hari ini.
Dari sebuah kata.
Yang namanya kesungguhan.
Man jadda wajada, bersungguh-sungguh pasti berhasil.
Dan janji Allah berlaku.
Innalladzina.
Fina lanahdiyannahum subulana.
Kalau engkau bersungguh-sungguh di jalanku.
Aku bukakan jalan-jalan.
Saya dapat gelar ustadz.
Cuman dulu mah dari orang keki netizen.
Edan, saya tak adan gitu kan.
Sebetulnya awalnya dari cibiran.
Ternyata jadi sebuah frekuensi yang positif.
Didukung sama doa orang tua.
Dan semuanya itu.
Muncul istilah semua akan.
Karena hijrah ini mengandung konsekuensi.
Yang penting totalitas.
Nah, saya ada pun nyari ilmunya.
Sering dengerin saya jadi YouTuber dari para ustadz.
Siapa Ustadz yang paling sering ditonton atau belajar?
Saya nggak pernah tebang pilih ya.
Jadi melihat apa yang dibicarakan.
Nggak lihat siapa yang bicaranya.
Dari ilmu itu bisa muncul dari apa yang kita lihat.
Kita dengar dari siapa pun itu.
Jadi berkah aja.
Tapi yang lagi sekarang saya gurui ya.
Dari kearifan dia menyampaikan itu.
Masuk Ustadz Hanan juga banyak.
Kalau prinsipnya saya emang nggak ada guru, nggak ada murid.
Sahabat, karena Rasul aja nggak pernah memanggil para sahabatnya.
Dengan kalimat muridku.
Kebayang nggak sahabatnya guru kayak film kungfu ya. Sudah.
Kita sama rata dalam bab ilmu tetap harus mencari.
Sampai kita mau wafat harus mencari.
Termasuk juga mempertahankan gaya yang gaul ini ya.
Untuk mendekati anak-anak muda atau gimana sih?
Lagi ceramah pakai jaket kulit.
Iya, topinya tuh bukan topi kopiah peci gitu kan.
Nggak boleh.
Karena itu kan budaya.
Antum a'lamu bi umuri dunyakum. Saya tidak terjebak dengan gamis.
Saya harus menyesuaikan dengan postur saya yang pendek.
Kalau pakai gamis kan kayak anak pendek.
Pakai daster gitu ya.
Jadi jangan tidak nyaman ke sayanya.
Nyamannya di mana yang penting.
Kita nggak mengganggu syariah.
Bersih dari najis.
Tidak mengganggu pemandangan yang lain.
Jadi asik-asik aja.
Kalau saya lihat di background tuh lagi di Palestina kemarin.
Stylenya gitu aja.
Enggak bakalan ketukar.
Ustadz Epi yang mana gitu ya, yang itulah ya.
Jadi fleksibel lah, fleksibel.
Jadi anak-anak juga nggak segan kita datengin.
Karena ada pengalaman teman saya.
Ngeduluin pakaian yang didatengin jadi riskan duluan.
Kalau segini mah.
Yo man, yo beriman, uyah urusan hidayah.
Jadi anak-anak senang dengan clue mereka.
Saya punya quotes-quotes ringan tentang dakwah.
Jadi dakwah itu merangkul bukan memukul.
Mengilhami bukan menghakimi.
Mengajak bukan mengejek.
Mencintai bukan membenci.
Menyayangi bukan menyaingi.
Jadi kita harus larut.
Datang ke objek dakwah kita.
Saya masuknya ke tempat prostitusi.
Saya masuknya ke tempat-tempat hiburan.
Kalau ke Bali kemarin saya datangi tempat-tempat hiburan.
Saya bicara ngobrol seperti ini.
Nggak harus tergesa-gesa.
Yang paling dominan saya ceritakan ke objek dewasa saya.
Satu tentang orang tua.
Dua, tentang kematian.
Itu hal yang disepakati oleh semua orang.
Dan langsung mudah untuk terima gitu ya.
apalagi dengan penyampaian yang nyata
Sudah 1 juta anak Bandung di statistik saya.
Kembali ke masjid alhamdulillah, Mas.
Alhamdulillah, mudah-mudahan seperti itu ya diteruskan.
Ustadz Evi, mudah-mudahan selalu istiqomah.
Termasuk juga untuk mereka yang mendengarkan dakwah-dakwah ya.
Dari para dai muda ini.
Terima kasih Ustadz Gapleh, Gaul tapi Soleh, Evi Effendi.
Amin, amin. Mas Prabu, terima kasih saya diundang.
Akan selalu menginspirasi terus ya untuk umat.
Karena sekarang umat kita lagi butuh banyak inspirasi nih ya.
Apalagi untuk menguatkan bahwa Islam itu agama yang tadi Ustadz juga sampaikan.
Kan agama penuh cinta, kasih sayang begitu.
Bahkan tidak menghakimi tetapi Menyayangi, mengilhami begitu ya.
Tidak memukul tapi merangkul.
Jadi pelapor tapi harus jadi pelopor.
Oh, saya pikir jadi pelakor.
Aduh, aduh, aduh.
Udah, udah, udah.
Siap, siap.
Ada informasi penuh inspirasi juga di Good Morning di Jambi.
Ada satu toko yang memilih untuk tidak memanfaatkan momen buka puasa untuk menarik untung berlimpah.
Pemiliknya justru menjual makanannya dengan harga sangat murah, bahkan gratis.
Oke, sesaat lagi jangan ke mana-mana, tetap bersama kami.
oke selamat menikmati